Setelah Santoso alias Abu Wardah tewas ditembak pada 18 Juli 2016 silam.
Yang disusul Daeng Koro Ali Kalora ditetapkan sebagai Amir Mujahidin Indonesia Timur.
Didampingi Basri yang kemudian ditangkap karena diduga mata-mata.
Ali Kalora menjadi target utama Satgas Operasi Tinombala dan Madagoraya.
Hingga tertembak pada Sabtu 18 September.
Ali diketahui lahir di Goa, Sulawesi Selatan pada 30 Mei 1980.
Tetapi bukan berasal dari suku Bugis, melainkan Ambon.
Ia menetap di Kalora, Kecamatan Poso Pesisir Utara, Poso.
Di sana ia menikah dengan Tini Susanti Kaduku.
Ali pernah menjadi bagian dari Laskar Jihad Ahlu Sunnah wal Jamaah.
Yang masuk ke Poso pada 2000 silam.
Setelah Laskar Jihad dipulangkan pasca deklarasi Malino.
Pada 2002 lalu ia memilih menetap di Poso.
Ali memiliki tinggi sekitar 156 cm.
Berkulit sawo matang dan berambut panjang.
Serta gigi depan atas agak jarang.
Dalam foto terakhir yang diperoleh Satgas,
Ali berkumis, berjenggot, dan bercambang lebat.
Terduga teroris lain yang tertembak mati adalah Jaka Ramadan alias Ikrima.
Jaka Ramadan alias Ikrima, kelahiran Pandeglang, Banten,
Februari 1996 diketahui mulai mengikuti Tadrib Ashkari.
Setelah bencana dahsyat terjadi di Sulawesi Tengah pada
September 2018 lalu.
Mereka dilatih di Kem Taman JK Poso Pesisir Utara oleh Ali Kalora.
Ia bergabung dengan sejumlah kombatan asal Banten.
Dan bersama-sama menuju Poso setelah menjadi sukarelawan di Palu.
Ciri yang menonjol adalah berbadan pendek, berisi, berkulit bersih, dan berambut lurus.